Akan memberikan.
Kepada Layung Kandaga untuk menikah dengan Nimas Rara Santang. Ada apa, Nyai? Bodoh, kenapa kau tidak
Katakan dari tadi, seorang Adiana Reswari selalu dijaga oleh dato-dato.
Kau tidak bisa menikahinya.
Apa pun caranya, nikahkanlah kami, Nyai.
Kau tidak bisa menikahinya.
Sampai dia yang menginginkan menikah denganmu dan bersedia menjadi istrimu.
Itu adalah syarat yang tidak bisa ditawar.
Ayah, aku sudah tidak kuat lagi.
Nyai Dewi baik-baik saja.
Terima kasih, Ayah.
Siapakah orang itu, Nyai?
Namanya adalah Layung Kandaga.
Dia adalah pendekar dari Puri Awan Lembayu.
Sebuah perkelahian tingkat tinggi.
Ayahku bertarung dengan menggunakan jurus Patraikma tingkat.
Netra.

dan menang perang
Namun jurus pencabut roh.
Pertarungan itu berakhir imbang.
Tidak ada yang menang.
Dan tidak ada yang kalah.
Nyai Dewi dapat dikalahkannya dengan mudah.
Untung saja Nyai Dewi selamat.
Bukan itu saja, Pak Keling.
Ada lagi yang mengerikan.
Dikelilingi oleh kekuatan gaib.
Dari para siluman.
Dan dia adalah pemuja Ratu Iblis.
Bernama Dayang Wirumanangga.
Hei anak jahat, jangan ganggu Kak Purbaya.
Kabur, Pak.

Jahat, kau apakan Kak Purbaya?

Kok bisa apa?
Aku tidak akan pernah menyakitimu.
Aku hanya ingin menikahimu.
Aku tidak sudi menjadi istrimu.
Kau tahu kesaktianku kan?
Walaupun semua dewa dan datu-datu melindungimu.
Tidak akan pernah bisa mengalahkanku.
Aku telah salah meremehkanmu.
Kau harus diberi pelajaran.
Tidak, aku harus membawa Purbaya ke Gunung Cangkup untuk mengobatinya.
Dia sangat terluka.
Kalau tidak cepat-cepat diobati, dia akan mati.
Pasti bocah itu yang bernama Purbaya.
Rara Santang sangat mencemaskannya.
Pasti dia orang sangat berarti buat Rara Santang.
Aku bisa gunakan anak itu untuk memaksa Rara Santang.

Aku.
Apa yang sebenarnya terjadi sama adikku?
Kenapa wajahnya selalu terlintas di kepalaku?
Aku harus pergi dari sini.
Bagaimana?
Pun caranya.
Aku harus keluar dari sini.
aku harus pergi dari sini
Oh.
bagaimanapun caranya aku harus keluar dari sini
Kenapa aku tidak bisa keluar dari sini?
Tolong keluarkan aku dari sini, Yang Nago.
Kamu nggak bisa keluar.
Aku mohon keluarkan aku dari sini, Yang Nago.
Kamu yang meminta.
Sampai jumpa.